Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas nggak lucu.
Jujur, Mbak Nana, teman-teman di studio, abang-abang narasumber kita hari ini, dua komika hari ini takut.
Banget. Sama kita juga takut bahas ini. Bukan bahas ini, kalau kita komika hari ini takut karena kita
Akan stand up lagi di depan Bang Adian Napitupulu. Kenapa? Karena dia lebih lucu. Satu itu, Bang. Kedua,
Kita tuh setiap kita udah 4 kali Bang Adian kita ke stand up di sini di depan Bang Adian. Setiap
Kali kita stand up, Bang Adian gak pernah ketawa. Sekalipun. Bahkan ya Bang, tadi kita satu
Empat kali ya? Empat kali. Empat kali. Hahaha, satu. Ya. Dua. Ya. Hahaha, Hahaha, empat. Tiga. Empat. Impas. Impas apa? Impas.
Jangan terpaksa dong, hahan. Jangan terpaksa, Bang. Enggak ada, enggak. Abang ini mendapat informasi dari intelijen.
Udah habis dialognya, ayo lanjut. Bahkan nih Bang ya. Itu pasti ketawanya. Tadi kita tuh di luar sampai
Riset 1 jam untuk mencari cara gimana biar Bang Adian Napitupulu tuh ketawanya ikhlas. Kita tuh
Sampai cari di Google cara bikin Bang Adian ketawa. Ketemu. Jawabannya apa, Tok? Jawabannya Google bilang, saya juga.
Harus gua lakukan agar usaha mereka tidak sia-sia. Iya. Bang, Jadi itu lebih pada penghormatan sebenarnya terhadap keringat itu. Tadi Bang, kami kan udah
Riset, Abang, gimana caranya bikin Bang Adian Napitupulu ketawa. Kita riset, kita menemukan tiga.
Bang, ini ada artikel yang bilang tiga cerita paling lucu di dunia. Kalau nggak ketawa nggak tahu lagi.
Ini judulnya, Bang. Harusnya sini Bang Adian ketawa harusnya dengan cerita ini. Harusnya. Ya. Kita coba, Bang, ya.

Itu emang cerita satu. Ini Bang, cerita yang pertama, Bang. Cerita pertama ada.
Bebek yang satu datang ke dia dan dia tanya, "Kamu nggak apa-apa?" Bebek kedua menjawab, "Aku bebek aja."
Belum ketawa dong. Belum ketawa dong. Oke. Belum ketawa. Nggak, gua mau nanya satu hal. Coba cerita. Boleh. Kalau gua ketawa berpengaruh sama
Salary lu? Pengaruh, Bang. Kenapa satu? Bagus, bagus. Biar besar bayarannya, Bu. Mungkin harus politik. Mungkin harus politik, kasih dulu politik dulu. Mungkin harus politik.
Ada tebak-tebakan, Bang. Kue nastar apa yang pernah korupsi? Apa tuh? Nastarudin. Oh iya.
Nggak ketawa. Masih nggak ketawa dong. Karena memang Bang Adian ini kita tuh jarang lihat Bang Adian.
Ketawa. Bahkan dibanding ngelihat Bang Adian ketawa, kita lebih sering ngelihat Pak Prabowo nyapres. Iya.
Ini hampir lucu. Hampir lucu kan? Oh, mungkin memang cara untuk bikin Bang Adian ketawa itu. Lu siap hilang tidak?
Dari sini kita tahu kan kalau cara bikin Bang Adian ketawa itu adalah kalau Prabowo kalah.
Oh, itu ternyata yang bikin ketawa. Oh, bisa juga. Bisa juga. Bisa juga. Kita bahas hari ini Kalau gitu bantulah untuk kalahkan itu. Kalau
Beliau kalah tapi belum tentu jagoannya menang juga kan? Oh benar. Lu maksudnya dukung sekjen.
PKS, jangan begitu, Rey. Kita bahas tema sekarang. Bahas tema, ayo masuk tema. Temanya adalah data intelijen. Lama ya intronya ya. Ih, tadi.
Kita bahas tentang data.
Intelijen yang katanya Pak Jokowi punya. Oke. Kita sebagai rakyat biasa, Bang, kita khawatir jangan.
Jangan-jangan Pak Jokowi tahu semua yang kita lakukan. Berarti kalau Pak Jokowi tahu semua yang kita lakukan,
Sekarang pun kemungkinan besar Pak Jokowi mendengar apa yang kita omongin. Dan tertawa. Insya Allah. Kalau
Benar Pak Jokowi mendengar ini, halo Pak Jokowi, supaya kekuasaan tidak terputus, boleh pinjam 100?

Kalau misalkan nih pasti ya karena Pak Jokowi itu udah tahu semua rahasia parpol, jadi saya rasa
Pak Jokowi itu udah nggak kaget kalau denger pergerakan politik di Indonesia. Kayak kemarin.
Ada berita Demokrat mendukung Prabowo. Kita semua kaget. Tapi Pak Jokowi di rumah pasti kayak,
Itu aja kaget. Oh, karena udah tahu duluan. Udah tahu duluan. Enggak, maksudnya apa nih? Apakah itu lebih lucu dari kalian sampai Jokowi tertawa?
Itu harusnya sih enggak ya. Harusnya enggak. Enggak ya, enggak. Pak Jokowi paling bagus. Kita cari jawaban aman aja deh. Pak Jokowi paling aman. Dan kalau misalnya
Ini buat partai-partai politik. Berarti kalau misalnya benar Pak Jokowi tahu semua pergerakan.
Partai politik, kita punya saran. Untuk semua partai politik di Indonesia, kalian harus melakukan.
Sesuatu hal yang sangat-sangat mengejutkan. Apa? Contoh. Yang sampai Pak Jokowi itu nggak bisa nebak lagi. Misalnya Pak
Prabowo tiba-tiba deklarasi cawapres. Ya. Tapi cawapresnya Karina Kapoor. Kita nggak tahu. Kan kaget. Pak Jokowi pasti nggak ketebak. Itu terlalu
hari itu aja pasti udah kaget pak jokowi
Itu doa. Ah, lucu dia ini lucu. Ini lucu, lucu, lucu, lucu, lucu. Kalau ini gue doa. Nah, Nah, itu doa itu.

Seluruh narasumber.
Yang bergabung di studio pada malam hari ini dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Udayana Bali.
Dan kita akan ketemu lagi Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Saya Rifana Pratiwi pamit. Selamat malam, sampai jumpa.